Bruschetta dalam bahasa Italia, bruscheria, berarti dipanggang di atas batu arang.
Harus direbus dulu setidaknya 1 jam.
Papaku ada urusan gitu kan.
Saya pun berkesempatan mencoba Maung versi listrik ini.
Kalau masalah mental sih ya.
Nah, itu kami nggak pandai itu melakukan itu gitu loh.
Melakukan kegiatan belajar baca tulis itu karena ya itu tadi.
Ini menarik. Apakah ada kemungkinan bahwa ini negara-negara tersebut mungkin bersatu melawan Israel?
Itu beasiswanya berapa persen diatur gitu gitu.